Banyak mereka kembali menggali Tipitaka.
Dipelajari kembali, lalu mereka juga ada yang melakukan tingkah laku itu seperti
Dalam tradisi Buddhisme itu ada yang seperti.
Berpuasa, ada yang tidak makan daging.
Disebut vegetarian. Ada juga yang melakukan namanya atasila. Atasila itu adalah puasa yang tidak makan di atas jam 12 siang.
Jadi dia boleh makan sarapan pagi.
Sarapan, makan siang berat, tapi di atas jam 12 mereka tidak boleh makan berat sama sekali.
Juga mereka lakukan itu untuk melatih diri. Bahwa kunci dari latihan ini kan adalah bagaimana mengontrol dirinya.
Mengendalikan diri, baru dia bisa mengendalikan sosial.
Nah, ini yang dilakukan, persiapan-persiapan itu. Oke, sampai ke malam hari ini. Mas Kevin, kita lihat dulu. Ya.
Saat ini kan ada berbagai posisi yang berbeda ya, ada yang sambil duduk bersila, ada yang berdiri.
Penempatannya apakah ada aturan khusus?
Seperti misalnya pengunjung di mana bisa berdiri, silakan. Ya, betul.
Betul, kalau dalam tradisi Buddhis ini memang kita menempatkan rohaniawan ya. Dalam hal ini adalah biku.
Dan bikunya sendiri pun kita lihat dari masa
Mereka ditahbiskan berapa lama. Nah, setiap tahun itu akan ada satu masa namanya masa wasa. Oh begitu ya. Mereka
Kembali melatih diri, dan itu juga menjadi satu tingkatan. Jadi setiap masa wasa itu.
Beberapa bulan dalam setahun membuat mereka menjadi.
Jadi kalau bagi biku yang sudah melalui masa wasa sekian tahun dibandingkan biku yang masih baru, tentu yang dianggap senior lah yang dikasih prioritas duduk.
Nah, kita menghormati bagi biku yang melewati masa wasanya sampai 10 tahun, itu masuk kalau dalam tradisi Theravada disebutnya stawira.
Kalau dia melebihi 20 tahun disebutnya Mahatera.
Nah, jadi biku itu dilihat dari juga.
Masanya itu. Nah, kalau bagi mereka yang Mahathera, tentu ditempatkan di tempat yang lebih.
Tinggi, lebih layak. Nah, baru diurutkan ke biku-biku junior. Ya.
Nah, kemudian mengenai umat, umat tentu biasa juga kami membagi jadi beberapa.
Petinggi di organisasi ya yang kita anggap.
Sepuh, ya kita tempatkan di posisi di depan. Ya, kemudian juga umat yang lain bisa menyesuaikan.
Memang yang kita amati momen-momen.
Hening seperti ini di Waisak itu begitu tertib ya. Iya, betul. Begitu tertib karena semua orang juga menjaga perilakunya untuk tetap tenang.
Kalaupun kita melakukan gerakan biasanya terkontrol ya, tidak kalau gatel misalkan tiba-tiba ada nyamuk atau serangga yang menggigit.
Biasanya nggak langsung kasar mukul begitu, Perlahan, karena. Perlahan.
Kita butuhkan dengan kesadaran. Apalagi sekarang kan sudah masuk.
Detik-detik Waisak. Betul. Betul. Tadi 25 243, sekarang sudah 25.
Artinya sudah masuk masa hening, betul ya Mas ya? Apa saja yang
Dilakukan di masa hening ini, apa yang boleh, apa yang tidak boleh, melanjutkan yang tadi. Betul, karena ketika momen masa hening inilah sebenarnya.
Ketika orang masih dalam posisi meditasi sempurna inilah yang diharapkan bisa mendapat getarannya ya, getaran.
Momen Purnama Sidinya bisa mereka rasakan di
Khususnya nih, mereka nih persis di depan pelataran Candi Borobudur.
Tepat sekali di depannya pelataran. Betul, kita bisa menyaksikannya. Ini persis sekali. Ini adalah candi yang sudah berusia 1000
Tahun, tentu baik secara alam pun sebenarnya ini udah menjadi saksi sejarah ya. Ya, betul sekali. Dari Kejadian alam,
Ya, kemudian peristiwa-peristiwa alam, peristiwa-peristiwa budaya, tentu setiap getaran ini kan membawa satu nuansa.
Yang bisa dirasakan, yang dalam konteks agama Buddha itu mempercayai bahwa makhluk hidup bukan hanya yang terlihat.
Dalam hal ini tentu ada dimensi yang lain, ya kita percaya ada alam dewa, ada alam asura, ada alam preta, dan lain sebagainya.
Oleh karena itu ketika kita menghormati, kita memberi peringatan, melantunkan doa-doa di tempat yang dianggap suci.
Tentu itu bisa membawa satu nuansa kedamaian yang mana kita juga sering kali kalau dalam konteks Buddhis ini kan kita mendoakan.
Biasanya ditutup dengan sebuah doa yang namanya.
Sabe Sata Bawantu Sukitata. Semoga semua makhluk berbahagia.
Karena Buddhis meyakini bahwa alam kehidupan ini bukan hanya apa yang tampak tadi.
Bahwa ada alam yang tidak tampak yang bisa jadi mereka juga sedang menderita.
Dengan aspirasi baik ini, mereka tadi membersihkan diri, membersihkan hati.
Lalu kita pancarkan cinta kasih kepada makhluk-makhluk yang juga terlihat maupun yang tidak terlihat.
Konsep berbahagia ini begitu luas ya, tidak hanya makhluk yang terlihat saja.
Termasuk juga bagaimana damai bagi semesta itu energinya dipancarkan pada malam hari ini, begitu ya Mas Kevin. Betul.
Nah, biasanya kalau dari masa hening saat ini, detik-detik hening sampai ke nanti.
Pelepasan lampion itu berapa lama butuh waktunya?
Puncak nanti.
Biasa ada simbolnya ya, entah itu lonceng, entah itu gong ya, dari panitia.
Maka ketika orang semua udah pada titik hening itulah.
Nanti dia akan dikasih instruksi.
Ya, panduan-panduan sepertinya sedang terjadi nih.
Ada panduan dari biku sanghanya.
Nanti baru dia akan mulai bisa membuka mata.
Lalu ada instruksi nanti untuk melanjutkan dengan.
Canting ya dengan berdoa aspirasi tadi.
Ya, baru nanti puncaknya mereka akan melakukan pelepasan lampion tadi ya.
Dan doa ini akan dipandu langsung oleh
Betul, betul. Biku yang saya lihat sepertinya biku yang sangat senior ya.
Sambil bisa kita dengarkan terlebih dahulu ya bagaimana suasana di Candi Borobudur.
Dibantu untuk menceritakan prosesi yang sedang berlangsung? Ya, ini berarti kan momen detik-detiknya sudah dilewati.
Nah, saat ini sedang dibacakan palita-palita mantra.
Yang sifatnya adalah untuk memancarkan cinta kasih tadi kepada semua makhluk.
Kita mendoakan kepada makhluk-makhluk yang tampak maupun yang tidak tampak.
Dengan simbol dari Borobudur sendiri yang mencerminkan ada alam yang sifatnya rupa datu.
Dan Arupadhatu itu kan memang tadi alam yang memang tampak ya.
Itu simbolnya itu kotak kalau di Candi Borobudur itu.
Betul. Kalau kita lihat dari atas, ini kan berupa mandala.
Mandala itu bahasa zaman dulu itu adalah sebuah alam semesta.
Nah, jadi kalau kita bicara di bagian yang kotak di luar itu.
Itu ada alam tampak, alam yang kita bisa lihat.
Nah, yang bulat itu disebutnya arupa datu.
Nah, di Arupadhatu ini yang di tiga tingkat ini memang tidak ada relief di situ, Mbak Friska.
Nah, maka di alam-alam yang memang mencerminkan kehidupan di alam kita ini.
Dia berupa yang tampak, kan dia ada relief-reliefnya.
Panel-panel, ya ada alam binatang, ada alam dewa, ada alam lain-lain gitu ya.
Dan begitu kita masuk ke alam yang arupa yang berupa bundar, lingkaran yang tiga tingkat.
Nah, bagi umat Buddha meyakini alam-alam ini kan alam-alam dewata.
Alam-alam yang memang tingkat kesucian lebih tinggi ya. Ya.
Nah, inilah ketika sambil prosesi mantra dan doa ini dipanjatkan.
Sebagian biku saya perhatikan di sini juga sedang melakukan prosesi pemercikan air suci.
Jadi dari doa-doa yang tadi sudah disampaikan, getaran meditasi,
Dipercikan kepada umat yang beribadah.
Ya, dalam konsep beberapa ilmu pengetahuan juga pernah diteliti bahwa air itu bisa menangkap energi.
Dan sejalan dengan itu ya ketika ini sedang terjadi saat ini.
Sambil dibacakan mantra dan doa tadi.
Biku Sangha ini juga memercikan air-air itu kepada umat yang hadir.
Baik, dan kita lihat cantik sekali pemandangan dari atas.
Karena sesaat lagi juga kita akan sama-sama memperingati bagaimana dilepaskan lampion.
Yang maknanya tentu saja ada doa-doa ya yang diterbangkan.
Nah, tapi kalau dari tadi ya kita memaknai bagaimana alam semesta.
Ada rupa datu, ada arupa datu.
Setiap Waisak ini bagaimana untuk mengingatkan umat bahwa bagaimana kita selalu kembali pada hakikatnya.
Kalau kita bicara Waisak kan memperingati perjalanan hidup Pangeran Siddhartha menjadi Buddha.
Dan bagaimana beliau yang lahir sebagai pangeran dengan segala kemewahan.
Dengan segala kekuasaan dan materi yang dia miliki saat itu.
Nah, kalau tadi bicara maknanya, tentu ini mengandung sebuah filosofi yang sangat mendalam.
Bahwa manusia, yaitu umat Buddha itu diajarkan untuk tidak melekat sebenarnya.
Jadi kata kunci yang pertama, proses beliau menjalani proses begitu panjang ini adalah bagaimana melepas kemelekatan.
Nah, inilah yang sebenarnya kembali diingatkan kepada semua umat bahwa Waisak juga mengajarkan kita momen.
Di mana ketika Pangeran Siddhartha harus keluar dari istana untuk menjadi seorang petapa.
Ya, dari seorang pangeran yang memang calon raja, dia harus keluar dari istana dan menjalani satu proses.
Pelatihan diri, pembentukan diri yang begitu luar biasa.
Di hutan, di tempat yang sangat tidak nyaman, bernyamuk, kotor, dan lain sebagainya.
Nah, ini adalah tadi, bagaimana tadi kita mau berani melepas pesan yang pertama.
Yang kedua, ketika menjadi petapa ini adalah satu pembelajaran bagaimana orang itu harus memperbaiki dirinya.
Yaitu kita sebut transformasi diri.
Nah, bagaimana menjadi sesuatu yang orang anggap hina, yang orang anggap itu menderita.
Yang orang anggap itu susah.
Sebenarnya itu bagian dari proses alam Tuhan Yang Maha Esa itu mau membentuk kita sebenarnya.
Nah, kita akan sama-sama memaknai lagi esensi dari peringatan Waisak.
Sambil kita melihat bagaimana peringatan Waisak di Candi Borobudur.
Sampai nanti ada pelepasan atau festival lampion di sana.
Dan juga bicara soal Waisak ini, Mas Kevin, saya ingin tahu lebih banyak lagi soal bagaimana tiga peristiwa penting.
Lampion di Candi Borobudur akan dilepaskan.
Lampion, kita lihat juga tadi meditasi sudah dilakukan.
Juga peringatan Purnama Sidi juga sudah berlangsung pukul 25.
Nah, kalau kita lihat sekarang yang ada di gambar, api di depan itu api Mrapen ya?
Yang sepanjang kegiatan Waisak kita selalu angkat itu menjadi satu simbol juga.
Yang bisa juga perpaduan dari alam Nusantara, yang mana ini kan satu keajaiban ya.
Di alam yang disediakan, di mana api itu kan sepanjang tahun tidak pernah padam.
Jadi tradisi dari perayaan Waisak juga memanfaatkan atau menyelaraskan kegiatan budaya dengan alam itu.
Agar bisa kita gunakan di momen-momen Waisak ini juga. Ya.
Dan maknanya apa, Mas, dengan api abadi Mrapen?
Ini yang tidak pernah padam, esensinya yang ingin disampaikan.
Api dalam tradisi Buddhisme juga memang melambangkan sebuah semangat ya.
Bahwa kalau memang kita nih hidup tanpa api kan memang api ini kan bisa membawa satu kehangatan.
Membawa satu bara perjuangan ya.
Dan setiap manusia kan rohnya sendiri kan dianggap juga api ya.
Bahwa kalau dalam diri kita tidak ada api, tentu suhu kita nggak ada.
Nah, inilah sebenarnya suatu filosofi yang sangat kental.
Bukan hanya dalam satu tradisi keagamaan, tapi dalam satu kehidupan kita ya.
Dan terkait dengan peringatan Waisak sendiri, itu sama dengan kegiatan yang kita adakan biasa di tempat ibadah di agama Buddha.
Sebelum kita melakukan prosesi dimulai satu kegiatan acara keagamaan.
Itu lampu penerangan yang menjadi simbol selain semangat juga simbol pencerahan.
Dari tempat gelap menjadi tempat yang ada nuansa terang di situ.
Nah, inilah diharapkan bahwa ajaran Dharma melalui tingkah laku dan ucapan kita.
Baik kita sebagai pelaku maupun kepada makhluk yang lain. Gitu.
Ya, dan mengutip quote Buddha juga bahwa kasih sayang adalah cahaya dan kita harus menjadi cahaya bagi diri sendiri ya. Iya, betul.
Itu yang harus sama-sama diingat dalam peringatan Waisak.
Dan tadi menyambung pertanyaan saya sebelumnya,
Setiap peringatan Trisuci Waisak,
Kita harus mengingat bagaimana tiga peristiwa penting.
Bisa dijelaskan esensi dari tiga peristiwa penting, Pak?
Ya, kalau saya ulang di kegiatan yang pertama itu adalah di bulan Waisak.
Di bulan yang sama, itu momen di mana seorang pangeran
Yang mana kan tradisi Buddhis ini kan meyakini satu kehidupan yang sudah berlangsung berkali-kali.
Nah, pangeran ini yang lahir ini membawa karma baik yang sudah dia timbun.
Berkali-kali dalam kehidupan lampau.
Dan diyakini pangeran ini membawa sebuah karma baik yang menuntun dia menjadi seorang calon Buddha. Ya.
Nah, jadi istilahnya kalau kita ibaratkan seperti saldo bank gitu, Mbak.
Kita ini sudah punya saldo yang sangat besar.
Kebaikan yang luar biasa besar.
Sehingga mengkondisikan beliau ini lahir di tempat, saat, dan waktu yang sangat tepat.
Di saat yang tepat ketika beliau menjadi seorang pangeran.
Nah, dengan segala karma baik yang membawa dia ini, dia punya segalanya tadi.
Dia punya kuasa, dia punya harta, dia punya kepandaian, kepiawaian.
Ya, saat itu sebagai seorang pangeran, dia juga tidak perlu pergi bersekolah seperti siswa yang lain.
Guru-guru semua ahli, ahli militer, ahli sosial, ahli budaya.
Itu datang ke tempatnya, kerajaannya untuk mengajar.
Dan dia bisa menyerap semua ilmu itu lebih pandai daripada gurunya.
Jadi kelahiran Pangeran Siddhartha itu membawa berkah bukan hanya tadi kepada dirinya, kepada kerajaannya, bahkan dipercaya kepada semua makhluk.
Nah, karena dia pengkondisian sebagai seorang pangeran ini menjadi sempurna sebagai calon seorang Buddha. Oke.
Nah, beliau diramalkan kalau dia tetap hidup dalam kondisi duniawi, dia akan menjadi raja di raja, seperti kaisar gitu.
Kalau beliau bisa memperjuangkan melalui jalur petapa, maka dia akan menjadi raja di raja tetapi dalam dimensi yang berbeda.
Nah, inilah ramalan yang ketika dia lahir ada seorang petapa Atisa namanya yang melamarkan dikatakan itu kepada raja seperti itu.
Sebelum kita lihat lagi atau kita sama-sama bercerita lagi soal dua makna lainnya ya, atau dua peringatan penting dari peringatan Waisak ini.
Saya akan terlebih dahulu menuju ke Candi Borobudur.
Triksi, bagaimana di sana? Apa saja yang saat ini prosesi berlangsung jelang pelepasan lampion, Festival Lampion yang kita nantikan, Triksi?
Ya, Friska, saat ini mungkin kalau terdengar dari layar kaca atau di studio untuk Friska dan juga saudara, saat ini sudah memasuki prosesi meditasi.
Tadi sudah ada tuntunan meditasi yang juga diingatkan terkait dengan kebajikan, kebaikan, bagaimana untuk menahan diri dan juga berbuat amal begitu ya untuk sesama manusia maupun juga makhluk hidup lainnya.

Kalau misalnya bisa kami gambarkan suasananya ini berlangsung dengan hikmat, Friska, meski sebenarnya saat ini kembali turun hujan, sedikit ada gerimis begitu ya.
Tapi ada beberapa umat yang memang tidak ada di dalam altar ataupun juga di zona utama lapangan.
Ini ada umat.
Umat yang juga ikut bermeditasi maupun juga berdoa dari pinggir-pinggir yang ada di kanan kiri saya.
Jadi memang hujan yang turun ini tidak menyurutkan semangat mereka.
Kalau tadi ada meditasi dan juga doa dan harapan.
Ini kita akan lihat bersama-sama bagaimana prosesi pelepasan lampion yang juga menggambarkan harapan, doa, dan juga tadi kalau misalnya kami berbincang ini terkait.
Karena kalau tidak ada semangat, tentu tidak ada perbuatan-perbuatan yang dilakukan ataupun juga tindakan-tindakan yang dilakukan.
Baik, Trixie, terima kasih. Kita lihat Mas Kevin, tampaknya lampion sudah mulai diterbangkan tadi ya.
Bisa dijelaskan bagaimana ramainya sekaligus juga khidmatnya ya prosesi pelepasan lampion ini.
Saya beruntung ya, beberapa saat sempat merasakan kegiatan pelepasan lampion ini.
Bagaimana sebuah doa itu dilepas.
Jadi ini simbol yang kita bisa katakan adalah doa, harapan, harapan baik ya.
Dan kalau kita bicara cara kerjanya sendiri kan sebenarnya sederhana ya.
Cara kerja fisikanya ketika ada api yang berkobar karena ada udara di dalam, dia memberi dorongan ke atas.
Sehingga ruang vakum di atas ini menarik atau mendorong ada tekanan ke atas sehingga dia bisa terbang secara alami.
Dan kalau nanti apinya padam, dia akan turun secara alami pula.
Sebenarnya kalau secara tradisi ini sudah diselenggarakan sekian ratus tahun dan kejadian-kejadian yang tidak diinginkan sebenarnya secara kuantitasnya juga bisa dikendalikan.
Saya rasa ini sangat baik sekali ya, sebuah kegiatan yang bisa kita lihat ya.
Dan saya ketika melaksanakan juga kegiatan ini, bayangkan ketika prosesnya, kita ini tadi kan dalam mengikuti sebuah proses doa, meditasi.
Dan lalu kita mencurahkan harapan dan doa kita.
Dan dituntun oleh para biku sangha ini juga jangan egois.
Jangan untuk mendoakan diri sendiri, tapi juga doa untuk alam semesta, doa untuk alam, doa untuk Indonesia, doa untuk kemanusiaan.
Dan lihat, bayangkan ya, ini kan seperti kita melihat bintang-bintang ya, tapi dalam jangkauan.
Mas Kevin juga bisa lihat ya, bagaimana raut bahagia dari para umat yang hadir di Candi Borobudur.
Setelah tadi sama-sama berdoa.
Lalu doa-doa harapan itu dilangitkan.
Jadi kita lihat rautnya sangat bahagia.
Di mana harapan itu ya ada harapan bahwa semakin dekat ke langit, semakin dikabulkan juga.
Dalam setiap tradisi keyakinan kan tentu ada dukungan-dukungan simbol.
Ini simbolnya ya berupa pelepasan lampion yang mengarah ke langit ya.
Ke alam semesta, yang juga menghiasi ya.
Kita bisa lihat langit malam itu menjadi begitu indah.
Kita bisa lihat dan bagaimana kita bisa merasakan bahwa doa kita bisa keangkat gitu.
Dan ketika nanti mereka sebelum menerbangkan itu mereka tuh menuliskan gitu loh, Mbak.
Ada doa yang dituliskan tuh yang ada stiker-stiker tuh.
Yang tertempel di sana itu adalah bentuk doa-doa.
Doa harapan, ada yang minta kesembuhan buat orang tuanya.
Ada juga doa yang untuk perdamaian di tempat lain yang sedang berperang saat ini. Iya. Ya.
Jadi inilah yang menjadi, kita bisa lihat tadi raut wajah pelakunya yang tadi Mbak Friska katakan.
Kita lihat bagaimana kebahagiaan mereka dalam berbagi, berdoa, berharapan gitu.
Bisa kita katakan bahwa momen ini juga sekaligus pencerahan, kesadaran untuk menemukan cahaya tadi ya, Mas ya.
Dari apa yang dialami ada harapan.
Kesembuhan, kesehatan, kesuksesan, dan sebagainya ya.
Tapi yang jelas dari prosesi Festival Lampion ini tidak hanya umat Buddha yang menanti.
Karena kita tahu pengunjung juga berbagai kalangan datang di sana.
Bagaimana Mas Kevin melihat semangat keberagaman?
Sama untuk damai untuk semesta.
Jadi saya menyambut baik ya kegiatan yang diselenggarakan di Candi Borobudur ini.
Bukan hanya membawa kedamaian, rasa bahagia bagi umat yang melakukan ritual di sana.
Tetapi kita menyaksikan bagaimana terciptanya kebersamaan.
Ya, kemudian kebermanfaatan bagi para pelaku ekonomi di sana.
Tempat rumah yang jelas tempat makan, rumah makan di sana akan penuh.
Kemudian para pelaku ekonomi kreatif di lokal juga kain, penjual kain, penjual makanan, penjual atau penyedia.
Lalu ada juga tempat orang-orang ojek ya, tempat parkir.
Nah, ini tentu kita harapan kita di sana tuh, Mbak.
Bahwa memang event akbar ini memberi manfaat secara langsung ataupun tidak langsung kepada banyak pihak.
Dan seperti kita tahu bahwa Festival Lampion ini dilakukan di beberapa titik ya.
Secara bergantian. Di situ ada doa juga.
Saya melihat tampaknya itu Duta Besar Palestina kalau saya lihat di gambar.
Nah, jadi ini bagaimana semua doa ini dilangitkan, semangat perdamaian itu di apa ya, kita katakan dikirimkan melalui lampion ini.
Tapi Mas Kevin bisa diceritakan lebih banyak nggak sih?
Apalagi yang ada di sana pasti kan merasakan lebih khidmat lagi bagaimana atmosfernya.
Mas Kevin bisa diceritakan prosesi ini bagaimana yang terasa di sana?
Ya, bagi kita pelaku seperti yang tadi saya sampaikan.
Tetapi jangan lupa, jadi event yang saya sebut tadi magical moment ini, itu juga ditangkap oleh banyak para konten kreator loh, Mbak.
Mulai dari fotografer profesional, teman-teman apa namanya insan pers ya.
Saya ingat beberapa foto.
Ketika prosesi lampion yang dilepas itu menjadi viral.
Karena sekarang udah sosial media, di dunia sosial media banyak fotografer-fotografer asing juga mengambil momen ini.
Dan ini tentu menjadi citra yang sangat baik buat Indonesia.
Bisa menyelenggarakan event yang tadi saya katakan momennya itu magical moment ya.
Ya, bicara soal magical moment ini kita lihat di situ ada tulisannya Indonesia Inner Peace, itu yang diharapkan.
Tapi bicara soal bagaimana atmosfer di sana, saya mau tanya lagi rekan saya, Valencia Trixie.
Triksi, saya membayangkan kalau jadi Anda ada di Candi Borobudur melihat ribuan lampion diterbangkan.
Pasti goosebumps, saya akan merinding dan juga terkesima.
Trixie bisa ceritakan bagaimana magical momennya melihat lampion, festival lampion diterbangkan di Candi Borobudur, Trixie?
Adalah lampion-lampion yang diterbangkan. Ada ribuan lampion yang diterbangkan. Ini juga menunjukkan bagaimana api yang menyala sebagai simbol penerang.
Kalau tadi salah satu Bhante bercerita bagaimana api yang menyala maupun juga yang menjadi penerang ini juga bisa berdampak bagi sekeliling.
Bagaimana ini juga menyimbolkan setiap kebaikan-kebaikan, setiap kesabaran, maupun juga perbuatan-perbuatan kasih yang ditunjukkan dari umat Buddha ke sekeliling.
Ini juga bisa berdampak seperti lampu, seperti lampion di tengah malam hari, di tengah gelapnya malam.
Ini bisa terlihat dan juga menjadi fokus dan juga bisa menjadi daya tarik bagi masyarakat di sekelilingnya ataupun juga makhluk hidup lainnya.
Maka dari itu memang selain momen-momen keindahan dari lampion-lampion yang menghiasi langit di kawasan Candi Borobudur ini.
Juga maknanya sangat menyentuh hati ya, sangat dimaknai, sangat dirasakan sekali, bukan hanya oleh umat Buddha saja.
Tapi juga oleh peserta-peserta yang hadir dan juga ikut menuliskan doa, ucapan syukur dan juga harapan mereka di lampion-lampion.
Jadi tentu saja ini sebuah.
Pengalaman yang tentu saja tidak bisa dilupakan karena banyak sekali yang sudah mengantri tentu saja untuk bisa ikut berpartisipasi secara langsung.
Melepaskan lampion dan juga melihat prosesi Waisak di Candi Borobudur, Friska.
Nah, kalau misalnya kita juga melihat tadi ada beberapa prosesi-prosesi lainnya.
Ini juga bisa digambarkan bagaimana para umat Buddha yang ada di sini, mereka juga dengan sukacita melaluinya.
Ikuti prosesi demi prosesi karena ini juga menjadi sebuah kebanggaan, kebahagiaan ketika mereka bisa ada di tempat ini dan juga mengikuti secara langsung Waisak ataupun detik-detik Waisak.
Yang tadi dilambangkan dengan pembunyian gong 3 kali dan juga pemercikan air berkat.
Ya, Triksi, luar biasa betapa khidmat dan bahkan terharu ya. Apalagi kalau berada langsung sangat menyentuh. Menyentuh ya. Sangat.
Kalau berada di Candi Borobudur pasti bisa merasakan atmosfernya.
Lampion ini merupakan simbol penerangan ya Mas Kevin ya, lalu juga penerangan batin, kedamaian batin, ketenangan, kebahagiaan dan juga tercapainya harapan, doa dan cita-cita yang baik.
Dan tadi impiannya sudah dicatat satu persatu ya di stiker yang diterbangkan di dalam lampion.
Dan jangan lupa, selain harapan yang belum terkabul, juga ada rasa syukur di dalamnya bagi pencapaian-pencapaian yang sudah dicapai.
Jadi pengalaman saya ketika kita
Melaksanakan itu, juga ada yang bersyukur bahwa dia misalkan punya anak, dia punya keluarga yang indah, dia punya karir yang baik, dan lain sebagainya.
Jadi inilah tadi satu momen, makanya tadi kenapa kita lihat raut wajahnya itu begitu emosional.
Saat diterbangkan itu betapa bahagia sekali raut wajahnya, tapi juga berkaca-kaca kalau kita lihat ya tadi.
Bagaimana ekspresi umat yang ada di sana, karena memang wujud rasa syukur, wujud juga pengharapan, doa-doa di kemudian hari diharapkan juga ada kehidupan yang baik, damai bagi semesta.
Mas Kevin, kalau kita lihat tadi kan memaknai bagaimana peristiwa penting dari Trisuci Waisak yang pertama, kelahiran.
Dua, yang kedua tadi ketika momen di usia 29 tahun.
Buddha dengan kesadaran penuh.
Beliau meninggalkan kemewahan istana.
Dan harus menjalani kehidupan sebagai seorang petapa itu selama 6 tahun.
Mulai dari metode yang sangat menyiksa diri sampai metode yang apa namanya nyaman gitu ya. Ya.
Tetapi pada akhirnya Pangeran Siddhartha, Petapa Siddhartha itu menemukan jalan yang disebut dengan namanya jalan tengah. Ya.
Dan ketika beliau sudah hampir mati di proses pencarian itu, dia menemukan sebuah pencerahan.
Tiba di momen malam Waisak seperti ini.
Di detik-detik itu beliau mencapai pencapaian agung yang mana bisa melepas semua kesadarannya beliau.
Nah, momen terakhir itulah ketika di usia itu terjadi di usia 35 tahun.
Berarti dan setelah usia 35 tahun, beliau sampai ke penghujung hidupnya itu di tahun 80.
Berarti ada 45 tahun beliau melakukan pelayanan.
Nah, di momen meninggalnya di usia 80 tahun.
Yaitu di malam Waisak yang kita tahu seperti ini.
Dan terakhir Mas Kevin, apa pesan yang bisa disampaikan untuk umat Buddha dan juga umat beragama lainnya apa pun di Indonesia?
Bahwa bagaimana semangat keberagaman ini menuju kedamaian bagi semesta bisa dirasakan di momen Waisak ini.
Waisak selalu membawa pesan bagaimana kita mengintrospeksi diri.
Mau berani melepas, tidak melekat, dan yang paling penting adalah toleransi yang tinggi.
Bagaimana Buddha ajarkan dan momen-momen ketika beliau mau turun ke masyarakat selama 45 tahun ini adalah momen untuk melakukan transformasi sosial.
Nah, momen Waisak sebenarnya bisa dinikmati tadi, boleh kita melakukan prosesi, meditasi, pelatihan diri, pelepasan lampion.
Tapi jangan lupa juga ada pesan untuk mau berkarya buat orang banyak.
Nah, inilah sebenarnya pesan Waisak yang mau disampaikan.
Percaya tadi kehadiran kita ini memberi dampak kepada makhluk, semua makhluk.
Sesuai dengan doa-doa yang selalu dilantunkan dalam agama Buddha.
Kita mau memberi hikmat, nikmat, dan kebahagiaan buat semua makhluk.
Tetapi itu tidak bisa terjadi kalau kita hanya menyimpan untuk diri sendiri.
Bahkan Buddha menunjukkan dia tidak mengumpulkan, dia malah melepas.
Semoga di tahun ini Waisak juga membawa kedamaian termasuk kepada bangsa kita.
Dan kita percaya kita sudah di track yang tepat.
Kedamaian juga terjadi di mana-mana.
Ada perang, ada keributan, tapi dia di luar.
Kita merasakan bagaimana pembangunan juga terjadi di mana-mana.
Tentu mencapai di tahun 2045 nanti.
Muncul pemuda-pemuda Indonesia yang lebih berkarakter.
Mas Kevin Wu, Ketua Umum Dharmapala Nusantara.
Dan saudara, Sabbe Satta Bhavantu Sukhitatta.
Semoga semua makhluk berbahagia.
Saya Friska Clarissa berterima kasih.
Tetaplah di Kompas TV, independen terpercaya, dan menutup laporan khusus ini.